Hari ini Joko Chandra datang tidak mengenakan rompi tahanan pink Kejaksaan Agung dan tanpa borgol.
Sementara itu, kuasa hukum Joko Chandra, Krisna Mukti menyatakan.
Kliennya diperiksa sebagai tersangka kasus pengurusan fatwa MA yang juga melibatkan Jaksa Pinangki dan Andi Irfan.